Seperti inilah bentuk patung Ganesha di tempat persembahan sesajen di bibir kawah Gunung Bromo, Dusun Cemoro Lawang, Desa Ngadisari, Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, sebelum hilang misterius.
Beragam sajian banyak dijajakan di sini.
Tapi ya tentu saja di bagian itu pun nelayan.
Semangat membaca, semangat belajar.
Jadi sekitar hampir 2 tahun lah ya.
Mbak Nizar, saat ini kegiatannya apa sih sebenarnya?
Basically kita coba untuk repackage lah barbershop itu bukan hanya tempat potong rambut aja.
Jadi kita persis kembali ke Korea saat level merahnya pertama kali digelar di Korea.
Dan juga alamat TPS yang Anda akan coblos di sana.
Artinya kami pun juga sebetulnya ketika kita mengeluarkan surat edaran ini.
Kondisi ini diperparah dengan semakin tingginya titik beku atau 0 derajat pada atmosfer.
Betul sekali, walaupun nama resortnya adalah Bawah Reserve, tapi Bawah itu adalah pulau utama yang kita sekarang sedang ada.
Terima kasih atas laporan teman-teman.

Mengapa interior harus dimulai dari awal pembangunan, dari awal konsep?
Nggak semua di JAF ini jadi seniman gitu.
Jadi sebenarnya si tangan ini harus.
Jalan-jalan ke kota Bantul, Yogyakarta rasanya kurang lengkap jika tidak mencicipi kuliner khasnya, yakni ingkung ayam Jawa.
Tapi semangatnya hanya satu, kita punya politik bebas aktif.
Tak lupa bilah besi yang nantinya akan ditempa dan dibentuk menjadi sebuah keris ageman.
Di Australia, berenang adalah keterampilan hidup yang vital.
Terus kedua ya size pemain.
Nah, media makanya tidak heran begitu ya, ketika media sosial diluncurkan tuh Indonesia pengakses yang termasuk banyak begitu ya.
Tentunya kita menegakkan aturan ini untuk betul-betul bisa memberikan kepastian kepada para buruh atau kepada pekerja.
Tempe yang menjadi sumber mata pencaharian warga merupakan warisan yang turun-temurun.
Dalam sebulan, ia menerima 5 permintaan pembuatan satu setel jas lengkap dengan celananya.
Dan kita pun berada di Laut Cina Selatan.
Melainkan dari luar kota seperti Madiun, Madura, Lumajang, dan Jember.
Ya, dari laporan yang masuk atau kasus yang didapati itu memang dari 307 sebagian besar itu dipelihara atau ada pemiliknya.
Warga di desa-desa ini mau untuk mengkonsumsi itu.
Setahun mungkin katakan 8, 10 kali ada turun es, salju.
Namun tempat makan yang satu ini disebut sebagai warung ingkung Jawa pertama di Bantul.
Bahwa pekerjaan-pekerjaan yang diberikan itu harus sesuai dengan spek.
Ya udahlah, aku berhenti aja main olahraga lain.
Aku rasa kayak karir aku masih panjang.
Pertama, kalau di internal Indonesia sendiri.
Pinjam sesuatu, dia langsung.
Nah, bagaimana seorang Pak Mardiono melihat seorang politik ini, apakah memang sudah harus selesai dulu dengan
Kalau zaman saya itu dulu itu pakai tatah.
Artinya P3 cukup optimistis untuk bisa menjaga suara dari kaum muslim ini dari sisi P3 sendiri di koalisi Ganjar, Pak?
Even leaving the house to go shopping was like a
Dan ini hal-hal yang memang dirasakan.
Dengan aturan undang-undang lalu lintas.
Dua, tiga? Dua kali sih maksimal. Dua. Eh, waktu itu sempat tiga. Pernah tiga. Pernah tiga. Wow. Pernah tiga. Aku lupa.
Harus sesuai dengan relevansi dan harus mengingat kemampuan diri kita sendiri.
Tapi bagaimana sih kebijakan dari Pertamina sendiri, Ibu sendiri dari perempuan?
Yang paling betul adalah konflik antara Israel dan Palestina itu bukan konflik agama.